Jadi pada intinya untuk Anda yang saat ini sedang melaksanakan umroh misalkan, atau ya warga yang memang berada di Arab Saudi, karena Mekah, Madinah sudah ada peringatan hujan badai seperti ini ya.
Tapi memang belakangan ini ya pemirsa, kalau kita perhatikan begitu banyak fenomena-fenomena cuaca yang tidak lazim terjadi.
Nah, ini biasanya merupakan akibat dari climate change ya. Dan awalnya itu berawal dari perilaku manusia itu sendiri yang tidak mencintai bumi.
Misalnya dimulai dengan sampah. Sampah ini sekarang setiap hari semakin melimpah.
Tentu juga manusia atau kita semua yang ada di sini punya andil di dalamnya.
Nah, salah satu cara untuk mereduksi sampah dilakukan oleh organisasi non-profit yang satu ini.
Ya, mereka aktif bersama anak-anak marginal berjuang mendaur ulang sampah.
Sampah menjadi harta yang berharga. Ini liputannya.
Lebih dari 7.000 ton sampah ditampung setiap harinya di TPA Bantar Gebang, Bekasi.
Berawal dari gunungan sampah inilah langkah positif dimulai.
Memanfaatkan sampah menjadi benda bernilai.

Biji plastik diolah dengan takaran yang sesuai.
Dipanaskan hingga sempurna melalui oven, dan jadilah sebuah kursi nan cantik.
Itulah semangat Everest.
Organisasi non-profit yang didirikan sejak 2012.
Berkonsep Eco Project dan aktif memberi pelatihan intensif kepada anak-anak marginal.
Lahirlah keterampilan yang membuat mereka mahir berkreasi dari beragam jenis sampah.
Tak hanya sampah plastik, tapi juga botol bekas yang bisa didaur ulang.
Dulu mah nggak bisa apa-apa. Ya.
Sekarang bangga aja sih, Kak.
Udah bisa bikin gelas, bisa dilihat oleh orang luar negeri.
Bahkan bisa dibeli pula dari orang luar negeri.
Nah, kalau di luar sana kan kita nggak tahu apa tujuan kita.
Tapi kalau di KDM kita tahu tujuan kita A atau B.
Sejak tahun 2013, Everest menggandeng desainer produk lokal dan juga Belanda untuk menelurkan beragam koleksi dari daur ulang sampah.
Mereka sukarela membagi ilmunya untuk memberi pelatihan pada anak-anak kurang beruntung ini.
Belajar untuk realize ternyata bahan sampah yang mereka temukan tiap hari masih bisa diolah menjadi satu produk yang unik dan punya nilai jual.
Dan mereka.
Harus sadar seperti itu.
Kemudian yang kedua adalah menolong mereka yang dari background sisi keluarga yang memang dalam ekonomi kurang mampu untuk memberikan masa depan ke mereka.
Sebenarnya goalnya itu sih.
Yang paling penting mereka basicnya etos kerja dan karakternya terbangun di sini.
Fresh menginduk pada Yayasan KDM, kampus Diakonia modern di daerah Bekasi.
Yang hingga kini aktif membantu anak-anak marginal, khususnya anak jalanan.
Dengan desain unik dan berkarakter, karya Everest sempat dipamerkan dalam pameran Dutch Design Week 2013 Eindhoven, Belanda.
Seluruh hasil penjualan dari Everest didedikasikan untuk pendidikan mantan anak-anak jalanan.
Ya, kesempatan memang tidak datang dua kali.
Tapi di sini selalu ada kesempatan, terutama bagi sampah plastik dan botol bekas untuk didaur ulang.
Dari perjalanan sebuah eksperimen, talenta, dan ide yang tidak biasa.
Sampah naik kelas menjadi barang yang bernilai tinggi.
Dan menjadi harta atau sebuah treasure yang tentu berharga dan bernilai bagi masa depan mereka agar menjadi lebih baik.